Mengetahui ada upaya makar dalam unjuk rasa 2 Desember mendatang.
Polisi akhirnya mengeluarkan maklumat atau pemberitahuan tentang penyampaian pendapat di muka umum.
Maklumat dikeluarkan Kapolda Metro Jaya Irjen Muhammad Iriawan.
Maklumat tertanggal 21 November 2016 berisi 4 poin.
Tertulis unjuk rasa dilarang membawa senjata tajam, senjata pemukul atau benda-benda yang membahayakan lainnya.
Perusakan fasilitas umum juga dilarang, termasuk penyampaian provokasi yang mengarah kepada SARA.
Poin terpenting dicantumkan pada bagian akhir.
Di sini ditulis unjuk rasa dilarang melakukan kejahatan terhadap negara berupa makar terhadap presiden.
Wakil presiden hingga menggulingkan pemerintah Indonesia.
Dalam maklumat ini juga dicantumkan ancaman hukuman pelanggaran berupa hukuman mati.
Penjara seumur hidup atau selama-lamanya 20 tahun.